Istri musisi Jerinx, Nora Alexandra, dan sejumlah rekan Jerinx.
Mendatangi Rutan Polda Bali untuk membesuk pentolan Superman is Dead Kamis siang.
Namun Nora tidak bisa bertemu langsung dengan Jerinx.
Karena ada pembatasan waktu kunjungan.
Nora hanya bisa melihat Jerinx dari luar ruangan selama sekitar 5 menit.
Dalam kunjungannya ini, Nora membawakan sejumlah barang.
Yakni beberapa buku bacaan, makanan kesukaan, dan pakaian ganti.
Nora menyatakan suaminya dalam keadaan sehat.
Ia pun mengaku tegar dan terus mendukung sang suami.
Jerinx dipanggil sebagai tersangka pada hari Rabu 12 Agustus.
Dan ditahan atas dugaan pencemaran nama baik yang dilaporkan oleh Ikatan Dokter Indonesia Bali.
Ia dijerat dengan pasal berlapis Undang-Undang ITE dan KUHP.
Dengan ancaman 6 tahun penjara.
Penetapan tersangka ini berdasarkan gelar perkara yang telah dilakukan penyidik.
Serta dari keterangan sejumlah saksi.
Jerinx ditahan di rumah tahanan Polda Bali selama 20 hari ke depan.
Polisi menyebut alasan penahanan adalah agar Jerinx tidak mengulangi perbuatannya.
Nandang Astika, Denpasar, Bali.